Dahulu kala, di balik pegunungan yang menjulang tinggi dan lautan yang mempesona.
Hiduplah di sebuah istana yang megah, seorang putri bernama Latna.
Terkenal karena pesona dan kemurahan hatinya.
Dia sering dikunjungi oleh antrean panjang pelamar berharap untuk dijodohkan.
Tapi garis pangeran tidak pernah berakhir. Ada yang sembrono.
Yang mulia, aku.
Oh, betapa cantiknya.
Bintik-bintik yang tidak sedap dipandang.
Aku juga tidak tahan dengan teman yang tidak sedap dipandang.
Kau boleh pergi.
Pintunya ke arah sana, pangeran tersayang.
Dan ya, jenis lainnya.
Yang mulia, aku hanya ingin mengatakan.
Oh ya ampun, tidak.
Aku ingin suami yang juga temanku.
Seseorang yang akan mencintaiku dan menghormatiku, terutama melalui kesulitan.
Dia hampir putus asa sampai dia bertemu Pangeran Dobrotek.
Dobrotek seorang yang baik.
Mempesona dan juga rendah hati.
Dan saat dia menghabiskan hari-hari bersamanya.
Kabar tersiar ke pangeran-pangeran lainnya.
Bagaimana ini? Apa yang akan terjadi?
Aku pikir sudah selesai.
Tidak, dia masih belum memilih.
Sekarang di tengah pelamar yang tidak pasti.
Ada orang ini.
Dia bukan seorang pangeran atau bahkan manusia.
Dia adalah angin puyuh, kurcaci yang kuat yang sekarang hancur.
Tidak, aku tidak bisa membiarkannya memilih dia.
Aku tahu harus apa.
Hari itu, sang putri sedang berjalan-jalan dengan para pelayannya.
Oh, Pangeran Dobrotek sedang melamun.
Kau akan memilih dia.
Benar kan yang mulia?
Itu dia calon pengantinku yang cantik.
Sekarang kau milikku.
Kita harus memberitahu raja dan juga Pangeran Dobrotek.
Sementara angin puyuh telah membawa Latna jauh, melintasi lautan dan daratan.
Akhirnya mencapai sebuah istana besar yang menjadi rumahnya untuk beristirahat.
Hmm, aku ada di mana?
di istanaku putri

Dia menatap kaget pada kurcaci saat dia berjalan melewati pintu yang terbuka.
inilah angin puyuh
Kau akan menikah dengan.
Tapi aku tidak mencintaimu.
Kau telah menculikku dan memisahkanku dari orang yang aku cintai.
Kau tidak peduli tentangku.
Itu bukan cinta.
Terkejut dengan pernyataan ini.
Kau akan menikah denganku.
Topi itu memiliki.
Kekuatan tembus pandang dan ketika.
Angin puyuh melihat apa yang terjadi.
Tidak, kau tidak akan bisa.
Di tengah kebingungan,
Latna berlari keluar kamar.
Dan menuju taman.
Pasti ada jalan keluar.
Tapi dia segera menemukan.
Betapa terperangkapnya dia.
Rumah yang dibangun di sekitar tebing terjal.
Dikelilingi oleh bukit-bukit curam.
Dan juga kasar.
Tidak, aku harus apa?
Aku harus punya harapan.
Dobrotek akan datang untukku.
Di taman.
Tersembunyi di bawah.
Topi ajaib dan memutuskan untuk.
Menunggu. Saat hari-hari berlalu.
Latna memainkan trik ke angin.
Cari di sana dan kau pergi ke sana.
Aku yakin dia.
Hal ini berlangsung.
Selama berhari-hari sampai.
Coba temukan aku.
Aku ingin tahu di mana.
Dan sekarang aku akan.
Sekarang kau sudah selesai.
Itu akan membuatmu aman beberapa waktu.
Dan sekarang untukmu.
Angin puyuh terbang di udara.
Ke tempat Pangeran Dobrotek berdiri.
Menunggu kurcaci jahat.
Tapi bagaimana Dobrotek bisa sampai di sini?
Baiklah, mari kita mundur sedikit.
Ketika para pelayan.
Memberitahu pangeran dan raja.
Tentang Latna yang dibawa pergi.
Dobrotek sangat marah.
Dan segera berangkat untuk menemukannya.
Dia melakukan perjalanan berhari-hari.
Mencoba mencari petunjuk.

Tetapi tidak berhasil.
Aku seharusnya ada di sana untuk melindungimu.
Kita akan beristirahat di sini.
Hmm, sepertinya nyaman.
Dobrotek merasa terkejut.
Melihat Pegasus paling megah.
Muncul dari semak-semak.
Pertama, tidak sopan untuk menatap.
Aku bertanya kepadamu lebih dulu.
Aku Pangeran Dobrotek.
Ya, namaku Peggy.
Sekarang, mengapa kau tidur di sayapku?
Apakah kau baru saja
Memanggil sayap indahku daun.
Kau benar-benar luar biasa.
Aku tahu itu.
Sekarang, apa yang dilakukan?
Manusia pangeran sepertimu di sini.
Penderitaannya yang meresahkan.
Oh, pusaran air puyuh kecil.
Yang menjijikan itu.
Dia sangat merepotkan.
Aku dapat membantumu.
Tapi aku tidak tahu seberapa beraninya kau.
Aku akan mempertaruhkan segalanya.
Untuk Ladnaku tercinta.
Bagaimana dengan raksasa?
Ke mana kita akan pergi?
Ke pulau itu.
Satu-satunya pedang yang cukup kuat terjaga di sana.
Untuk memotong janggut kurcaci.
Konyol itu dan mengalahkannya.
Kita sampai.
Siapa yang berani?
Oke, aku bisa.
Aku pikir kau menyuruh aku untuk.
Oh ya, kenalkan Rudolf atau Ruru.
Dobrotek harus mengalahkan angin puyuh.
Jadi bisakah kau memberinya pedang?
Itu artinya kau akan menyelamatkanku?
Aku akan segera mengambil pedangnya.
aku akan segera mengambil pedangnya
aku akan segera mengambil pedangnya
Aku.
apa yang dia maksud dengan
Apa yang dia maksud dengan?
Bertahun-tahun yang lalu.
Angin puyuh menculik Ru.
Dan meninggalkannya di pulau ini.
Sehingga jika ada yang mencoba mencuri pedang.
Mereka akan lari ketika melihat Ruth.

Dia dimantrai yang tidak memungkinkan dia.
Untuk berenang kembali.
Rudolf yang malang, aku akan membantunya.

Aku memang memilih jiwa yang paling baik.
Ya.
Oh, dan aku menemukan batu cantik ini.
Untuk keberuntungan.
Ehm, itu indah.
Sekali, Ru.
Eh.
Mengapa kau tidak menyimpannya, Ruru?
Lindungi keberuntungan kita untuk kita.
Lebih baik kita pergi sekarang.
Sampai jumpa, Ruru.
Dah, Rudolf.
Dan itu membawa kita kembali ke.
Oh ya ampun, dia datang.
Datang untuk kalah, nak?
kembalikan lana dasar kau jahat
Nah, dasar kau jahat.
Hayya!
Keduanya bertarung dengan gagah berani.
Dobrotek mencoba untuk memotong janggutnya.

Hanya bisa mengayunkan beberapa pukulan kepada angin puyuh.
Hahaha. Pengecut, kau tidak akan pernah.
pengecut kau tidak keras
Denganku.
Oh ya.
Kami akan lakukan.

Dobrotek mengayunkan dengan keras dan mengenai janggut besar itu.

Dobrotek pergi mencari Latna.
Dia mencari rumah ke atas dan ke bawah.

Masih pingsan karena nafas mengerikan si kurcaci.

Apa yang telah dia lakukan padamu?
Bangun.
Bawang putih dan nafas ikan.
Dobrotek, kau di sini?
Tapi bagaimana dengan.
Dia dikalahkan dan kau aman.
Tunggu, siapa itu?
Namaku Peggy yang mulia.
Oh.
Kau sungguh luar biasa.

Oh.
Oh, aku menyukainya.
Dan dengan itu, Peggy terbang kembali.
Membawa pasangan itu.
Dan angin puyuh yang diikat.
Hmm.
Lebih seperti angin puff sekarang.
Hei, lihat, itu Rudolf.
Oh.

Dia akhirnya bebas dari mantra.
Peggy segera mencapai hutan.
Dan menurunkan semua orang.
dan menurunkan semua orang
Di sinilah kita berpisah.
Terima kasih telah menyelamatkan Ruru.
Sangat berarti bagiku.
Aku menghargainya, Peggy.
Terima kasih juga telah membantuku menyelamatkan Lana.
Aku sungguh tidak meneteskan air mata.
Tapi jika kau membutuhkanku untuk apa pun.
Kau tahu di mana menemukanku.
Sampai jumpa, Peggy.
Pergi.
Mereka berpisah, dipenuhi dengan.
Kehangatan ikatan yang baru terbentuk.
Dobrotek dan Latna melakukan.
Perjalanan kembali dengan anginku.
Maksudku angin puyuh.

Dan segera mencapai kerajaan mereka.
Semua orang bersuka cita atas kembalinya pasangan itu.
Dengan selamat dan.
Angin puyuh terkunci selamanya.
Ini saatnya untuk.
Ya, begitulah pernikahan kami.
Sebelum aku mendapat masalah lagi.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Dan kalau itu terjadi?
Maka kita akan hadapi bersama.
Dobrotek dan Latna segera menikah.
Dan betapa megahnya.
Latna telah menemukan teman dalam diri suaminya.
Dan tahu bahwa apa pun kesulitannya.

Dia akan selalu ada untuknya.
Dan Latna untuk dia.
Dia.
Bunga, hadiah, dan cincin semua itu bagus.
Dan cinta dalam bentuk apa pun datang dengan usaha.

Jika kita bisa menghadapi kesulitan itu bersama-sama.
Maka yakinlah bahwa setiap ikatan.

Pastilah cinta murni dan persahabatan.
pastilah cinta murni dan persahabatan